Sementara pasca bentrok bonek dengan perguruan silat PSHT di Jember,
Lima orang ditetapkan sebagai tersangka karena diduga menjadi pemicu kerusuhan.
Kelimanya ditangkap karena menyebarkan kebencian melalui media sosial.
Sementara di Surabaya, Bonek Mania dan PSHT Cabang Surabaya.
Menggelar deklarasi damai di halaman Mapolrestabes Surabaya.
Lima remaja yang empat di antaranya masih di bawah umur.
Ditetapkan sebagai tersangka oleh kepolisian Resor Jember.
Mereka disangkakan menjadi aktor penyebar kebencian melalui media sosial WhatsApp dan Facebook.
Untuk menyerang supporter Bonek saat laga pertandingan di Jember Sport Garden 4 Oktober lalu.
Ulah kelima tersangka tersebut telah menimbulkan keresahan masyarakat.
Serta menyebabkan terjadinya bentrok hingga merusak sebuah minibus rombongan wisata.
Untuk menjerat kelima.
Dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Petugas mengamankan tiga handphone yang dipakai untuk mengunggah tulisan.
Serta beberapa bukti tulisan baik yang disebar di WhatsApp maupun di Facebook.
Sementara di Surabaya, supporter Persebaya Surabaya Bonek Mania.
Dan Perguruan Silat Persaudaraan Setia Hati Teratai atau PSHT cabang Surabaya.
Menandatangani deklarasi damai di halaman Mapolrestabes Surabaya Kamis siang.
Deklarasi damai ini.
Juga dihadiri tiga pilar Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Surabaya.
Yakni Wali Kota Surabaya, Kapolrestabes Surabaya,
Serta Danrim 084 Baskara Jaya.
Dalam deklarasi tersebut, Bonek Mania maupun PSHT di Surabaya.
Bersepakat untuk berdamai dan menyerahkan segala proses hukum ke aparat berwajib.
Unik yang kami lakukan dan tidak akan kami ulangi lagi.
Jika kemudian hari ada persoalan lagi, tentu pihak berwajib yang akan menegakkan aturan ini.
Jauh sebelum persoalan ini memang banyak.
Tidak hanya persoalan ini, bonek kan sering kadang-kadang memang bikin masalah.
Kami memahami persoalan itu.
Sesuai komitmen awal kita sehari setelah kejadian.
Kami hormati proses hukum, kami akan kawal proses hukum ini.
Dan kami siap untuk menahan diri.
Dan itu akan kami jaga komitmen itu sampai kapan.
Sebagai simbol deklarasi Forkompimda.
Surabaya bersama perwakilan Bonek dan PSHT.
Menandatangani ikrar kesepakatan damai.
Serta bersama-sama melepas burung merpati.
Sebagai simbol perdamaian.